Ya sudah, kalau memang Wulan sudah maafin kalian, kalian boleh ngikutin ujian semester.
Makasih ya, Pak.
Makasih ya, Pak. Makasih, Pak.
Jangan terima kasih sama saya, terima kasih sama Wulan.
Ayo, kenapa kalian?
Berterima kasih sama Mulan.
Wulan makasih.
Dan sekarang kalian boleh pulang.
Tapi ingat, makalah harus selesai.
Taman sekolah harus dikerjakan. Dan satu.
Kalau gue lagi mumet.
Nyokap gue selalu ucek kepala gue.
Biar gue tenang.
Kalau gue lagi mumet atau pusing.
Gue ucek-ucek kepala gue sendiri.
Biar berasa nyokap gue yang mecah-mecahin kepala gue.
Kamu nggak belajar ya?
Saya belajar kok, Pak.
Kalau belajar, kenapa jawabannya seperti ini?
Pak, ini bukan lembar jawaban saya, Pak.
Saya nggak jawab ini semua.
Wulan itu bukan dapat nilai jelek.
Tapi dia dijebak.
Iya, sama siapa lagi kalau bukan sama Bella, sama Susan.
Soalnya gue ngeliat pas mereka ngejebak.
Ya terus lo kenapa gak lapor guru, Tika?
Kalau gue lapor guru, otomatis Bella sama Susan bakalan makin benci sama gue.
Iya, gue sih gak apa-apa Sam dibenci mereka.
Asalkan gue dapet perhatian dari lo.
Apa yang kamu lakukan itu sudah membuat Wulan difitnah.
Dan Bapak juga termakan dengan fitnah kamu itu.
Bahkan Bapak sudah merobek kertas jawaban Wulan dan memberikan dia nilai 0.
Pak, tapi gini, Pak.
Saya tuh sebenarnya disuruh sama Bella, bukan saya, Pak.
Kamu telah melakukan kecurangan dengan mengganti nama Wulandari di lembar kertas jawabannya.

Pak, itu gak bener, Pak, itu fitnah.
saya itu saja yang mulainya
bersama saya sama level kecil sekarang
bila memilih terang si tuhan

Kenapa tulisan di lembar jawaban ini
Sama persis dengan tulisan yang ada di buku catatan ini.
Apa ini kamu anggap juga tidak benar?
Kenapa buku catatan gue ada di sini?
Tadi kan lo yang minjem buku catatan gue.
Gitu bukunya itu.
Jangan lo kan yang ngadu semua ini ke Pak Handoko.
Udah deh Susan, lo gak usah ngeles lagi.
Udah lo diem.
Kamu yang diam.
Kalian ini benar-benar keterlaluan.
Kalian sudah diberi hukuman, tidak jera juga.
Begini saja, Pak.
Bagaimana kalau mereka berdua?
Segera minta maaf sama Wulan.
Tidak cukup hanya dengan minta maaf.
Tapi mulai besok.
Kalian harus merawat taman di sekolah lagi.
Dan bikin 5 makalah.
Tentang makalah kemanusiaan.
Setiap makalah 10 lembar.
Resapin itu makalah.
Papa gak salah, Pa.
Masa banyak banget?
Dan satu lagi.
Kedua orang tua kalian.
Harus dipanggil ke sekolah.
Biar mengerti masalah ini.
Pak, jangan, saya mohon.
Siapa?
Saya mohon jangan ya, Pak.
Tidak ada toleransi.
Dan dengan kesalahan kalian ini,
Kalian tidak boleh mengikuti ujian semester.
Pak, jangan, Pak.
Pak, iya deh, Pak.
Kita berdua mengakui kesalahan kita.
Izinin kita ikut ujian semester ya, Pak.
Kalau misalnya kita nggak ikut ujian semester.
Mas.
Pak, jangan ya, Pak.
Saya itu kan murid berprestasi.
Nanti kalau misalkan saya nggak lulus.
Iya kan, Pok?
Menurut saya lebih baik.
Izinkan mereka untuk.
Ikut ujian semesternya, Pak.
Kamu sudah maafin mereka?
Mereka ini sudah benar-benar keterlaluan sama kamu, Wulan.
Udah terbukti kan, Pak?
Kalau memang Wulan sudah maafin kalian.
Kalian boleh ngikutin ujian semester.
Makasih ya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Jangan terima kasih sama saya.
terima kasih sama mulan
Bulan. Hah?
Mauan sih?
Kenapa kalian
Iya.
makasih ya pak
Dan sekarang kalian boleh pulang.
Makalah harus selesai.
Dan taman sekolah harus dikerjakan.
Dan satu hal.
Orang tua kalian harus datang ke sekolah.
Wulan, Bapak minta maaf ya.
Sebagai gantinya nanti Bapak akan adakan ujian remedial khusus buat kamu.
Makasih ya, Pak. Makasih.
Lo tuh keterlaluan banget tau gak sih?
Gara-gara lo, gue jadi dihukum.
Lo itu sebenarnya sahabat gue atau bukan sih, San?
Gara gara lo juga, orang tua gue jadi dipanggil.
Eh Bella, lo pikir orang tua gue gak dipanggil, hah?
Orang tua gue juga dipanggil.
Siapa sih yang mau dihukum?
Gue juga gak mau Bel dihukum.
Gak mungkin lah gue buka aib lo.
Kalau gue buka aib lo sama aja gue buka aib gue sendiri.
Lo ngeles aja ya jadi orang.
Bel, emang bukan gue yang ngasih bukunya ke Pak Handoko.
Sama Pak Indra.
Susan, terus siapa lagi kalau bukan lo?
Lo tega banget ya, San.
Gue kira lo itu lebih baik daripada Tika.
Tapi kenyataannya apa?
Kok lo jadi marah sih sama gue?
Tadi kan buku catatan biologinya Bella.
Lady Roman.
Jangan-jangan si Roman gak sengaja lagi jatuhin bukunya.
Terus diambil sama Pak Indra sama Pak Handoko.
Gue pasti ketemu nih sama si Roman.
Gue mesti bilang sama dia jangan ceroboh jadi orang.
Besok gue susulan ulangan matematika.
Jadi nilai yang nol itu nggak kepake, nggak dihitung.
Nah, nilai bahasa Indonesia gue ternyata adalah 7,6 setelah dicek.
Nggak nyampe 8. Kenapa?